Dilaksanakan di sana.
Beberapa warga menemukan benda yang diduga merupakan serpihan pesawat dan barang.
Milik korban jatuhnya pesawat Lion Air JT610.
Temuan tersebut langsung diserahkan kepada Basarnas guna proses identifikasi.
Beginilah proses evakuasi benda yang diduga serpihan pesawat dan barang.
Milik korban pesawat Lion Air JT610 PKLQP.
Dalam video amatir terlihat serpihan badan pesawat dan barang.
Serta pakaian yang diduga milik korban.
Sejumlah barang ini tidak sengaja ditemukan oleh para nelayan.
Yang berlayar di sekitar lokasi kejadian.
Barang temuan warga nelayan ini kemudian diserahkan ke petugas Badan SAR Nasional.
Salah seorang warga Muara Bungin, Bekasi juga menemukan benda yang diduga
Serpihan pintu pesawat Lion Air JT610 PKLQP di Pantai Muara Bungin,
Muara Gembong, Bekasi, Jawa Barat pada Senin kemarin.
Sejumlah petugas SAR yang sedang melakukan pencarian korban kemudian
Mengangkut temuan warga dan membawanya ke Tanjung Priok, Jakarta.
Selain serpihan pintu, warga juga menemukan pelampung.
Bangku pesawat, dan sejumlah barang yang diduga milik penumpang.
Yang ditemui itu serpihan kapal sama bangku.
Sama banyak sih yang pokoknya potongan tubuh manusia udah pada ngambang semua.
Enggak, yang abang temuin itu.
Pelampung, jok, sama serpihan kapal.
Sementara itu, sejumlah temuan serpihan pesawat dan barang korban.
Dikumpulkan di dermaga Jakarta International Container Terminal.
Atau JICT 2, Tanjung Priok, Jakarta.
Sebelum nantinya diidentifikasi oleh KNKT.
Di hari pertama pencarian sudah ada 24 kantong jenazah yang tiba di dermaga JICT.
Dan dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati untuk diidentifikasi tim DVI.
Terkait dengan proses pencarian korban,
Bergabung dengan saya malam hari ini produser lapangan CNN Indonesia,
Irin Wardani di Karawang, Jawa Barat.
Irin, selamat malam.
Apa informasi atau perkembangan informasi terbaru terkait dengan pencarian korban?
17.00.

Proses pencarian, baik dari pencarian dengan skenario permukaan.
Pencarian di atas permukaan dan juga penyelaman itu sudah dihentikan.
Karena memang berdasarkan SOP pada pukul 5 sore.
Segala bentuk pencarian harus dihentikan.
Karena cuaca dan juga penerangan yang sangat minim sekali.
Hingga saat ini ada 20, hingga hari ini tadi ada 22 kantong jenazah.
Yang sudah.
Berada di KN Basudewa yang ditemukan oleh tim gabungan pencari korban.
Dan juga serpihan dari pesawat Lion Air JT enam.
Yang sudah kemudian dibawa ke KN Basudewa.
Memang sebagai tempat pengumpulan semua bukti.
Atau semua jejak-jejak baik itu bagian-bagian tubuh para korban JT 610 maksud saya.
Dan juga serpihan-serpihan yang diduga bagian dari pesawat Lion Air JT610 ini.
Dibawa ke KN Basudewa.
Kemudian akan dibawa di Pelabuhan Tanjung Priuk.
Untuk kemudian akan dilakukan proses identifikasi dan pemilahan.
Dari 22 kantong jenazah itu kami tidak bisa memastikan.
Mana berapa kantong jenazah yang berisi bagian-bagian tubuh.
Dan juga mana kantong-kantong yang berisi serpihan-serpihan.
Karena memang semuanya dijadikan satu, Tiffany.
Dari hari kemarin hingga hari ini kami mendapat informasi.
Tim gabungan yang berada di Pantai Pakis ini.
Tanjung Pakis maksud saya sudah.
Mengumpulkan 26 kantong jenazah yang sudah dibawa ke JICT Tanjung Priok.
Dari seluruh operasi ini ada 4 kapal laut yang dioperasikan.
Yaitu KRI Rigel dan KN SAR 206 Bandung.
Yang memiliki side scan sonar.
Yaitu untuk mendeteksi keberadaan pesawat Lion Air JT 610 ini.
Untuk kapal Baruna sendiri dan juga kapal Dominos milik Pertamina itu.
Difungsikan untuk mendeteksi sinyal.
Yang dikeluarkan oleh black box.
Yang hingga sampai saat ini belum ditemukan.
Dan masih dalam proses pencarian.
Tadi penyelam sudah memberikan keterangannya.
Saya sempat berbincang dengan Komandan dan Sat Kopaska.
Kolonel Laut Johan Wahyudi mengatakan bahwa.
Tidak ada kendala untuk hari ini dalam melakukan proses penyelaman.
Tidak ada kendala sama sekali.
Kalau berbicara soal arus bawah laut,
Menurut dia masih sangat stabil.
Para penyelam masih bisa berdiri.

jarak pandang yang sangat baik sekali
yaitu dua tiga meter
Dengan tidak ada lumpur yang naik seperti hari kemarin.
Masih bisa saling mengenali kawannya.
Itu berarti jarak pandang dan juga kecepatan arus.
Itu sangat baik untuk melakukan pencarian hari ini.
Namun sayangnya belum ditemukan bagian-bagian pesawat Lion Air JT610 ini.
Pencarian kemudian akan dilanjutkan besok hari.
Seperti hari ini akan dimulai pada pukul 6.30.
Cuma kendalanya hari ini tadi.
Pagi tadi adalah hujan deras.
Sehingga pencarian baru dimulai pada pukul 7.15.
Namun pihak tim gabungan pencari JT 610 ini.
Mengatakan semoga besok hari cuaca akan sangat bagus.
Sehingga pencarian akan bisa dilakukan lebih pagi lagi.
Oke, ini proses pencarian korban masih akan dilanjutkan.
Masih akan diteruskan besok.
Terkait dengan proses pencarian korban besok.
Apakah wilayah penyisiran akan diperluas?
Lokasi penyisiran untuk pencarian korban ini akan diperluas.
mengingat besok sudah berakhir
Ketiga upaya proses pencarian ini?
Ya, untuk pencarian korban sendiri memang ada 9 zonasi.
Yang tadi diberikan keterangan oleh Kakansar Bandung.
Yaitu Pak Deden mengatakan ada 9 zonasi.
Tapi untuk penyelaman, proses penyelaman sendiri.
Hingga saat ini masih berfokus di sekitar 6 mil.
Jadi seluas 6 mil di tempat terakhir pesawat Lion Air JT610 ini hilang kontak.
Mereka masih melakukan penelusuran.
dengan penyelaman yang terakhir di tempat terakhir
Dengan asumsi bahwa arus laut yang tidak terlalu kencang.
Juga arah angin yang juga masih cukup bersahabat.
Sehingga beberapa potongan tubuh.
Maksud saya bagian-bagian tubuh para korban.
Dan juga serpihan-serpihan itu masih bisa ditelusuri di jarak 6 mil itu.
Namun seperti pengalaman tadi,
Dari bibir pantai hingga ke zona penemuan potongan-potongan.
Atau serpihan-serpihan pesawat Lion Air JT610 ini.
Memakan waktu hingga tiga.
Sampai 4 jam.
Tapi itu masih masuk dalam zonasi yang.
Titik-titik koordinat yang sudah ditandain oleh tim gabungan.
Pencari pesawat Lion Air JT 610 ini.
Sehingga mereka akan masih berfokus di 9 zonasi itu.
Khusus untuk penyelaman.
Masih berfokus di 6 mil dari tempat lokasi.
Hilang kontaknya pesawat Lion Air JT610 ini.
Baik, terima kasih Irin.